Panglima Kostrad menyatakan siap bergerak ke Filipina jika pemerintah Indonesia dan Panglima TNI menginstruksikan pengerahan pasukan pemukul reaksi cepat di Tarakan untuk misi pembebasan 10 WNI.
Pelatihan TNI dengan menyiagakan pasukan di Tarakan, Kalimantan Utara dikatakan Presiden Joko Widodo sebagai persiapan militer Indonesia melakukan pembebasan 10 WNI yang disandra.
Pangkostrad selaku Panglima Komando Operasi pun menyatakan kesiapan pasukannya melakukan misi ke Filipina jika pemerintah Indonesia dan Filipina menyepakati bantuan militer Indonesia. Boleh-boleh saja, itu adalah.